Api obor yang dibawa Presiden Joko Widodo pada saat pawai obor Asian Games 2018 sempat padam.
Kubu Joko Widodo Ma'ruf Amin menyesalkan adanya politisasi terhadap peristiwa itu.
Sementara kubu oposisi menganggap wajar terjadi politisasi karena saat ini sudah masuk tahun politik.
Api obor yang dibawa Presiden Joko Widodo mendadak padam.
Kejadian itu terjadi dalam kirap obor atau Torch Relay Asian Games 2018 di Istana Merdeka 17 Agustus lalu.
Alhasil, peristiwa itu menjadi viral dan menjadi bahan kritikan kubu oposisi.
Pengkaitan insiden api obor dengan Pilpres disesalkan oleh pendukung Jokowi.
Mereka menilai kubu Prabowo sudah tidak memiliki kritik nasional untuk menjatuhkan Joko Widodo.
Kepada Detik.com, Sekjen PSI Raja Juli Antoni mengatakan kubu Prabowo dinilai kehabisan ide mengkritik Jokowi.
Tony menganggap pendukung Prabowo tak bisa menemukan kejelekan Joko Widodo dalam 4 tahun masa pemerintahannya.
Tony berharap hajatan Asian Games 2018.

Menanggapi pernyataan Raja Juli Antoni, Kadif Advokasi dan Bantuan Hukum Partai Demokrat Ferdinand Hutahaean mengatakan.
Saat ini sudah memasuki tahun politik, sehingga wajar terjadinya politisasi.
Ferdinand juga menilai Joko Widodo pun akan melakukan politisasi dengan posisinya sebagai petahana.
Ferdinand mengakui menggunakan negatif campaign dalam hal obor Jokowi yang mati.
Dia tak merasa ada yang salah dalam tindakannya tersebut.
Menurutnya, narasi negatif.
Dalam berpolitik boleh dilakukan untuk menjatuhkan lawan.
Ferdinand menyebutnya sebagai seni dalam politik.
Ya, momentum perhelatan Asian Games 2018 ternyata tidak lepas dari beragam komentar berbau politik.
Mulai dari matinya api obor yang dibawa oleh Jokowi hingga aksi Jokowi yang mengendarai moge saat pembukaan Asian Games.
Yang kemudian ini menjadi viral dan dikatakan hanya pencitraan.
Berlangsung di tahun politik, apakah Asian Games di sisi yang lain memang tidak bisa lepas?
Baik untuk upaya mencari citra bagi petahana dan juga bagi penantang yang tidak mau kalah.
Kita akan ulas malam hari ini.
Saya sudah bersama dengan Mas Dedek Prayudi, jurubicara bidang kepemudaan dari PSI.
Uki ya, sapaan lebih akrabnya begitu.
Sambil kita juga masih menunggu Bang Andre Rosiade, Wasekjen dan juga anggota Badan Komunikasi Partai Gerindra yang masih dalam perjalanan.
Bersama dengan Mas Nyarwi Ahmad, Direktur Presidensial Studies.
Dekode dari Universitas Gadjah Mada.
Sambil kita menunggu Mas Uki.
Saya pasti langsung ke Mas Uki terlebih dahulu.
Ini Asian Games tampaknya di satu sisi kita mesti mengapresiasi bahwa ini tengah berjalan.
Openingnya juga bagus kemarin semalam.
Tapi di sisi yang lain ternyata ini juga menjadi serangan politik tampaknya bagi Pak Jokowi.
Mulai dari obor ya, obor yang mati kemudian banyak dikait-kaitkan ke hal-hal yang lain.
Sampai ke opening ceremonial semalam.
Dari PSI yang memang mengusung Pak Jokowi, apa sih yang dilihat dari momentum Asian Games ini yang ternyata justru menjadi peluang juga untuk kubu oposisi menyerang dari berbagai pihak?
Bagi kami, kami ingin mengajak bangsa Indonesia untuk melihat atau memposisikan diri kita sebagai bangsa Indonesia.
Bukan sebagai pendukung Pak Jokowi, bukan sebagai kompetitor politik Pak Jokowi.
Jadi dilepaskan dulu sebaiknya.
Karena perhelatan Asia Games ini.
Bukan Pak Jokowi yang jadi host.
Tapi ini bangsa Indonesia sedang menjadi host.
Apabila ini dikatakan pencitraan, betul, pencitraan apa?
Pencitraan bangsa, pencitraan kebangsaan.
Bangsa ini diangkat citranya melalui sebuah seremoni pembukaan Asian Games yang begitu bergengsi.
Dan di sana dipamerkan keragaman bangsa Indonesia dengan sangat ciamik sekali.
Kalau anak muda bilang ciamik ya.
Dan dari lighting, musik, setting, talent semuanya.
Luar biasa sekali.
Saya mewakili apa itu namanya putra bangsa yang merasa bangga sebagai bangsa Indonesia di situ.
Mengucapkan banyak sekali terima kasih kepada semua pihak yang terlibat ya.
Termasuk di dalamnya ada Pak Wisnu Tama, ada Pak Joko Widodo, ada Mas Adi MS.
Hingga kepada relawan-relawan yang apa ya, bersusah payah.
Saya tahu itu bukan pekerjaan mudah.
Jadi seharusnya Asian Games tidak dikaitkan dengan politik.
Seharusnya Asian Games ini adalah perhelatan yang di mana ini dikerjakan oleh bangsa Indonesia.
Jadi kami mengajak kawan-kawan yang ada di koalisi Pak Prabowo untuk apa ya, untuk berhentilah apa tuh namanya ya, mengotori euforia.
Kebanggaan kita terhadap bangsa.
Kalau Mas bisa menanyakan ke siapa pun yang menyaksikan itu.
Di sana mereka hatinya bergetar.
Di sana mereka bangga menjadi bangsa Indonesia.
Nggak ada lagi yang namanya saya orang Padang, saya orang Aceh, saya orang Maluku.
Semuanya bangga sebagai bangsa Indonesia.
Momen inilah yang seharusnya dimanfaatkan oleh para negarawan.
Untuk apa ya, menghentikanlah itu yang namanya ini pro siapa, ini pro siapa.
Kembali lagi ini adalah perhelatan di mana citra bangsa dipertaruhkan.
Dan alhamdulillah kita bangsa Indonesia berhasil melewati halaman pertamanya dengan sangat baik sekali.
Itu media di luar negeri sangat apa ya?
Mengapresiasi bahkan Twitter.
Asian Games 2018 itu kita menjadi worldwide trending topic.
Bahkan di negara-negara yang peserta Asian Games pun juga kita menjadi trending topic.
Bahwa kemudian terkesan exposure terhadap presiden cukup tinggi di situ.
Misalnya mulai dari momentum masuk ke GBK, apa namanya ya.
Ya mungkin sebagai petahana wajar.
Tapi karena ini ada di tahun politik sehingga seolah olah ini menjadi ajang kampanye dalam tanda kutip.
Saya pikir ini bukan ajang kampanye ya.
Kalau kita mau fair, ya memang betul.
Memang kedudukan beliau adalah seorang presiden RI.
Dan seorang presiden RI memimpin langsung perhelatan kelas dunia ini.
Dan saya yakin sekali kelompok apa bukan oposisi tapi kelompok koalisi Prabowo Subianto juga pasti akan berada di barisan paling depan.
Kalau itu gagal.
Mereka pasti akan mengolok-olok dan lain-lain.
Bahwa ini berhasil, mereka mencari celah.
Tapi celahnya sangat sulit dicari.
Sehingga yang diambil pun juga unsur-unsur yang remeh-temeh, yang stuntman lah segala macam itu ya.
Tapi terlepas dari itu semua, justru saya ingin mengajak para pendukung Pak Jokowi, para pendukung Pak Prabowo.
Untuk sama-sama melihat perhelatan ini sebagai perhelatan kita bersama.
Perhelatan ini bukan perhelatannya Pak Jokowi seorang.
Bukan perhelatan kompetitornya Pak Prabowo.
Ini adalah punya kita semua.
dan ini disaksikan juga
Dan ini disaksikan juga oleh negara-negara Asia.
Benua terbesar di dunia, terdiverse di dunia.
Jadi kita harus apa ya namanya? Kita harus menunjukkan kualitas kita sebagai bangsa besar.
Satu hal lagi yang kemudian sebelum masuk ke opening seremonial ya.
Yang ternyata juga banyak komentar-komentar tajam di situ.
Usai acara itu.
Sebelumnya ada Obor Asian Games.
Ini juga menjadi isu politik juga tiba-tiba.
Kok ini obor Asian Games yang mati tiba-tiba jadi.
Apakah ini kemudian memang bentuk kritik bahwa ada juga yang mengatakan dari pihak Pak Prabowo ya.
Bahwa itu sebagai kritik ternyata kurang persiapan.
Ini kok api saja di bawah presiden justru mati begitu.
Nah, ini kan artinya ada kritik yang paling mendasar mengenai kesiapan kita di ajang Asian Games.
Tapi nanti dijawab Mas Uki sambil kita juga menantikan dua narasumber yang lain.
Kita jeda terlebih dahulu.
Prime News akan segera kembali sesaat lagi.
Nyarwi Ahmad dari Direktur Presidential Studies Dekot UGM. Selamat malam, Mas Nyarwi. Apa kabar? Kita telat semobil berdua. Baik, baik. Oke, tadi sudah banyak yang disampaikan oleh Mas Uki, utamanya mengenai apa yang terjadi di Asian Games.
Mulai dari obor yang mati begitu ya di bawah Pak Jokowi sampai dengan opening ceremony.
Yang kita tahu Bang Andre bilang itu pencitraan.
Ya kan, Bang?
Nah, tadi udah dijawab oleh Mas Uki.
Itu namanya mencari-cari celah saja sebenarnya.
harusnya nggak boleh kayak gitu
Tapi kita dengarkan lagi.
Ada, kita lihat lagi ada sejumlah pendapat lain.
Mungkin kita tampilkan di grafik ya.
di belakang layar kita kayaknya
Oke, ini dari.
At lawan politik Jokowi ini Bang Ferdinand ini mengatakan.
Di NTB dibentak petir, di Jakarta.
Api obor yang seharusnya tak boleh dan tak pernah mati.
Eh, kali ini mati di tangannya.
Pak Jokowi semoga sehat selalu agar pergantian presiden nanti lancar dan berjalan baik.
Kita lihat lagi apa yang terjadi Asian Games di sisi yang lain kalau saya bilangnya ini.
Bukan sisi olahraganya, tapi sisi politisnya ternyata ada juga masuk ya.
Mungkin karena tahun politik.
Ini masih dari Twitternya Ferdinand Hutahayan ya.
Pernyataan Ogut di Detik tadi mana?
Nah, ini dari sekjennya Mas Uki ini.
Soal obor yang dibesar-besarkan, wujud nyata kegagapan kubu Prabowo terhadap pernyataan Jokowi sangat kuat secara politik.
Wah, ini sulit ditemukan ruang rasional untuk mengkritisi kerja Jokowi.
Susah ini Bang Andre katanya.
Nanti dibahas ya.
Ada lagi mungkin dari Bang Andri juga ada masuk?
Oke, habis ya. Bang Andre kira-kira bilang itu pencitraan ya.
Judulnya. Emang bener Bang Andre bilang Saya.
Pak Jokowi itu bermotor itu keren dan menghibur.
Saya bilang nih ya Pak Jokowi.
Tapi memang ya ini kan sudah masuk tahun politik.
Ya, Asian Games ini dibuka pas acara tahun politik sudah dimulai.
Nah, adegan Pak Jokowi naik motor itu memang keren.
Tapi juga ada branding yang dibangun oleh Pak Jokowi bahwa dia milenial.
Itu yang terjadi.
Nah, bagi saya itu hak politiknya Pak Jokowi.
Karena beliau presiden, beliau penguasa, tentu punya kekuasaan.
Punya fasilitas.
Fasilitas negara memanfaatkan hal seperti itu.
Untuk itu kita serahkan kepada masyarakat.
Karena ini yang paling penting, dalam 3 minggu ke depan kita menghadapi Asian Games.
Kami Partai Gerindra dan seluruh pendukung Pak Prabowo dan Bang Sandi berkomitmen tidak ingin mengeluarkan komentar negatif selama 3 minggu ini.
Kalau kemarin masih boleh berarti.
3 minggu ini kita, karena ini saatnya bangsa Indonesia bersatu.
Mau oposisi, mau pemerintah, mau pendukung Pak Prabowo.
itu tadi dibilang oleh mas suki
Ya, mendukung Pak Prabowo dan Bang Sandi atau pendukung Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf.

Kita hentikan.
dan kita berhenti
dan kita berhenti
Seluruh komentar negatif.
Kita tahan diri kita.
Biar bangsa ini bersatu dulu.
Makanya komentar saya jelas.
Kita serahkan, biarkan masyarakat yang menilai.
Lalu di dalam komentar saya juga saya sampaikan bahwa kami berterima kasih kepada Pak Erick Thohir dan seluruh jajaran INASGOC yang sudah bekerja keras pagi, siang, sore, malam.
Alhamdulillah pembukaan acara Asian Games ini sangat spektakuler.
Dan kita apresiasi dan ucapkan terima kasih.
Jadi saya rasa komentar kami Partai Gerindra sangat objektif.
Kita memuji ya Pak Jokowi keren, menghibur naik motornya.
Meskipun kalau teman Bang Uki, Mas Uki selalu gue menggoreng-goreng ini presiden keren para stuntman gitu kan. Lalu yang.
Tapi tentu kita harus kritisi juga bahwa ini tahun politik, ada pencitraan yang dimainkan oleh presiden.
Tapi sekali lagi itu hak beliau.
Mungkin karena petahana ya. Jadi.
Ini kelebihan beliau.
Sama persis kayak bagaimana anggaran bansos di APBN 2019.
Ya wajar untuk pemilu, menjelang pemilu tentu presiden harus bagi-bagi bantuan.
Itulah kelebihan seorang petahana.
Kita hargai dan hormati saja.
Yang jelas percayalah, 3 minggu ini kami berkomitmen tidak akan memberikan komentar negatif.
Saatnya kita bersatu, bergandengan tangan.
tapi begini bang arief
Ada unsur yang mungkin dilihat ini exposure terlalu berlebihan kali ya.
Dari kemarin apa yang terjadi naik moge, kemudian obor dan lain sebagainya, apa?
Kalau obor ya saya nggak mau komentar.
Ini nama juga mati nggak sengaja ya.
Kita kan harus berpolitik itu rasional ya.
Tidak usah kita berbau klinik gitu lah ya.
Sehingga kan harus dipasang api lagi dan terlihat Pak Jokowi berlari itu apinya kecil.
Saya rasa itu masalah obor.
Bukan karena Pak Jokowi. Kalau yang opening.
kalau yang omongin keremonial semalam gitu
Bukan Pak Jokowi tanda tanda kalah.
Kalau tanda tanda kalah bukan obor.
Tapi memang kinerja jeblok.
Beda itu.
Kita mari berbicara objektif dan rasional.
Lalu kembali soal naik motor.
Kan saya sampaikan ini hak presiden.
Itulah kelebihan incumbent.
Kalau petahana incumbent.
Bisa menggunakan fasilitas negara.
Bisa mempergunakan kekuasaannya untuk membangun image.
Saya sampaikan tadi.
Biarkan masyarakat menilai.
Ini hampir persis sama.
Dari 17 triliun ke 34 triliun.
Agar presiden bisa bagi bagi bantuan kepada masyarakat.
Sehingga presiden dianggap peduli rakyat.
Sehingga elektabilitasnya terjaga.
Ini kan bagian strategi pemenangan semuanya.
Menghadapi strategi yang demikian.
Yang mungkin aksesnya dimiliki oleh petahana.
Jangan-jangan nggak mau kalah juga nanti.
Komentar apa gitu.
Pak Prabowo dan Bang Sandi sudah menyampaikan tegas.
Kepada seluruh jajaran partai pendukung.
Maupun kepada seluruh relawan.
Mari kita.
Tahan diri.
3 minggu ini.
Kita dukung pemerintah.
Kita dukung Inas Gok.
Kita jadikan Asian Games ini alat pemersatu bangsa.
Dan kita sambut secara riang gembira.
Jadilah tuan rumah yang terbaik bagi tamu-tamu kita.
Saya ingin ke Mas Nyarwi.
Apa yang Mas Nyarwi lihat dari beberapa hari belakangan ya?
Mulai dari exposure terhadap presiden.
Kan tampaknya tinggi sekali karena Asian Games ini ya.
Yang kemudian mungkin dianggap ini.
Ada yang menganggap ya ini pencitraan lah dan lain sebagainya.
Apakah memang karena ini dilakukan di tahun politik begitu?
Sehingga agak susah ya mengurangi atau mereduksi hingar bingar politik.
Dengan berlangsungnya Asian Games.
Dalam marketing politik, dalam komunikasi politik.
Presiden sebagai incumbent itu punya privilege ya.
Yang disebut sebagai permanent campaign atau kampanye permanen.
jadi apapun yang dilakukan itu kampanye
Itu adalah kampanye.
Kalau ada orang menuduh itu kampanye.
Ya itu memang presiden tetap di situ pasti akan kampanye gitu.
Artinya apa pun lakukan itu bagian dari kampanye itu sendiri.
Nah, cuma yang menarik begini.
Ada perkembangan menarik yang saya lihat dari model.
Kalau misalnya itu saya analisis sebagai bagian dari kampanye juga.
Apa yang terkait dengan peran dan apa yang dilakukan Pak Jokowi ya.
Di dalam pembukaan seremonial Asian Games itu.
Khususnya dengan naik moge tadi.
Mas Andri bilang ya itu sama aja.
Katanya tadi sama dengan menaikkan anggaran ini.
Mungkin dalam konteks ini benar sekali.
Artinya dalam konteks apa?
Yang pertama itu terkait dengan isu isu dan policy yang cenderung rasional.
Ya, dengan delivery apa.
Program kerja tunjukkan ke publik.
Outputnya seperti apa?
Nah, yang kedua ini yang baru mungkin.
Dia menyebutnya sebagai istilah apa?
Politik yang mengalami proses estetisasi apa itu?
Gaya atau cara politisi di dalam kampanye.
Tidak semata mata menonjolkan pada apa yang disampaikan.
Tapi pada style dia.
Secara visual yang lebih menonjol.
Jadi kalau misalnya ada yang ribut soal.
Apakah Pak Jokowi pakai stuntman apa enggak?
Itu menurut saya nggak perlu didiskusikan.
Kita sudah bisa menebak juga kan.
Gitu kan. Gak mungkin juga ya. Ah, iya kan gitu.
Bukan stuntman tapi stunt girl.
Apa pun istilah-istilah yang muncul kan ramai sekali itu.
Artinya memang apa?
Ada estetisasi yang dikembangkan.
Yang saya lihat dari model Pak Jokowi.
Karena juga ini memenuhi ekspektasi target elektorat juga.
Saya yakin pasti ada.
Dalam politik ketika pop culture itu juga mewarnai dalam dunia politik.
Politisi kemudian punya kecenderungan mengembangkan.
Nah, itu juga kenapa itu dibutuhkan.
Formal politik mengalami yang disebut.
Nggak tertarik lah paling nggak.
Atau susah paham gitu.
Paling enak lihat Pak Jokowinya aja deh.
Kan gitu misalnya begitu.
Bukan hal-hal yang substansi juga ya.
Tapi hal-hal yang lebih ringan untuk dilihat.
Ringan untuk dilihat.
Itu juga tidak bisa disalahkan.
Kenapa cenderung tertarik melakukan itu?
Karena ada environment yang disebut dalam political culture.
Itu di benak elektorat.
Jadi ada fiksi politik tentang sosok elit.
Itu kan nggak real.
Memang nggak real karena itu fiksi kan gitu.
Fiksi yang hidup di benak elektorat.
Dan politisi punya hak juga.
Untuk mengadres atau memenuhi ekspektasi yang berkembang.
Atau political fiction yang berkembang di benak elektorat itu.
Tapi apa yang terjadi semalam?
Misalnya kemudian ini menuai banyak komentar juga.
Memang ya keuntungan kira kira begitu ya.
Dia apa tadi permanent campaign ya Mas ya.
Permanent campaign yang ini akan terus dilakukan oleh seorang petahana begitu.
Ini artinya keunggulan ya.
Bagaimana kemudian tim Pak Jokowi ini memanfaatkan posisi ini?
Tentu menjadi penting kalau memang untuk bisa meraih sumbangan elektoral.
Dan bagaimana kemudian oposisi mungkin punya strategi yang lain.
Nanti kita akan bahas usai jeda.
Kami akan segera kembali saat lagi, tetap bersama kami di Prime News.
Oke, kita masih membahas tema besarnya kira-kira adalah panggung politik di Asian Games.
Bahwa kita sepakat Asian Games adalah hal yang perlu kita sukseskan bersama.
Tapi di sisi yang lain kemudian karena mulainya berdekatan dengan tahun politik.
Jadi agak agak susah juga memisahkan mana yang komentar politik, mana yang tidak.
Kira-kira. Tadi Bang Andre sudah menyatakan komitmen bahwa puasa dulu untuk komentar tajam mengenai Asian Games.
Karena masih sukseskan bersama begitu.
Apa yang ingin Mas Uki tanggapi dari apa yang Bang Andri sampaikan tadi?
Memang betul bahwa privilege kami sebagai pendukung petahana itu adalah juru kampanye yang paling efektif bagi petahana itu sebenarnya adalah kinerja.
Seperti kemiskinan yang berkurang, ketimpangan berkurang, lalu juga indeks pembangunan manusia yang meningkat, dan Indonesia Timur mengejar.
Itu adalah apa ya, privilege yang dimiliki oleh kami sebagai petahana.
Jadi bukan hanya perhelatan Asian Games saja.
Asian Games itu salah satunya, betul.
Lalu apakah ini pencitraan atau bukan?
Nah, ini yang dibilang Bang Andre tadi sebenarnya agak-agak nyentil-nyentil sedikit.
Tetap ada jukungnya.
Tetap ada jentil ya masalah pencitraan.
Kembali lagi bahwa kalau misalnya yang dimaksud pencitraan itu adalah kinerja, mohon maaf nggak mungkin juga kita nggak mengutamakan kinerja.
Memang Pak Jokowi itu kan kerja, kerja, dan kerja.
Termasuk pada dana bansos dinaikkan dan lain-lain, ini sudah pasti ada penghitungannya.
Termasuk beneficiary, penerimanya itu berapa juta segala macam.
Kategori penerimanya itu seperti apa.
Itu sudah ada hitung-hitungannya kayak gitu.
Jadi cuman bottom line saya atau kalimat yang paling mendasar buat saya adalah.
Kami sangat menghargai sekali bahwa koalisi dari Pak Prabowo dan Pak Sandi berkomitmen untuk menahan diri dan sama-sama menyukseskan gitu ya.
Jadi Asian Games ini adalah harga diri bangsa, bukan harga diri Pak Jokowi.
Dan Asian Games ini adalah citra bangsa, bukan citranya Pak Jokowi.
Dan ini harus kita sukseskan bersama-sama.
Jadi apa ya, untuk kawan-kawan kami dan mungkin juga kawan-kawan Bang Andre yang ada di sosmed atau di mana untuk sama-sama menahan diri.
Tidak saling bully membuli gitu ya.
Sukseskan Asian Games ini bersama-sama.
Tapi artinya memang mengakui juga ya bahwa sebagai petahana ya hal-hal demikian memang menguntungkan ya sebenarnya.
Itu memang sudah tidak bisa dihindari.
Itu sudah tidak bisa dihindari.
Artinya kalau misalnya Asian Games ini berlangsung dengan baik, pasti ada efek elektoral untuk Pak Jokowi.
Kalau Asian Games ini berjalan buruk, pasti juga ada efek elektoral untuk Pak Jokowi.
dan seperti saya bilang tadi kalau misalnya ini berjalan buruk seperti obor yang mati
Misalnya ini berjalan buruk seperti obor yang

Orang dari koalisi sebelah ini sudah ada yang mengomentari gitu, mengambil keuntungan dari situ.
Bukan Ogut ya.
Ya ada lah salah satu orang ya.
Satu ya.
Pasti akan mengomentari dan mengambil keuntungan dari sana.
Dan saya pikir ini sudah apa ya?
Sudah, kita masyarakat itu harus sama-sama cerdas bahwa elektabilitas apalagi perhelatan nasional itu di tahun politik itu saling berkait satu sama lain.
Dan sudah tidak bisa dihindari lagi bahwa ini akan berpengaruh gitu ya.
Baik buruknya itu akan berpengaruh.
Privilege dari kelompok oposisi itu adalah ketika ini berjalan buruk, itu akan menjadi privilege buat mereka.
Saya tambahin sedikit ya.
Komitmen kami itu bukan hanya dalam bentuk kata-kata ya.
Asian Games ini dilaksanakan di DKI dan di Palembang.
Mas Anies dan Bang Sandi waktu menjadi wagub itu adalah gubernur yang diusung oleh Partai Gerindra dan Pak Prabowo.
Mas Anies dan Bang Sandi sudah bekerja keras sebagai tuan rumah untuk mensukseskan Asian Games ini.
Kita lihat bagaimana Jakarta dipercantik.
Semua target-target yang diminta oleh pemerintah pusat ke pemerintah DKI kita bisa wujudkan.
Inilah kerja keras Mas Anies dan Bang Sandi.
Ikut mendukung ya.
Ya memang mendukung.
Ini namanya menempel elektabilitas.
Bagaimana komitmen kami Partai Gerindra untuk mensukseskan Asian Games itu.
Bukan hanya dengan kata-kata.
Tapi di mana daerah yang kita usung Bang Sandi, Mas Anies dan Bang Sandi itu bekerja keras.
Mensukseskan perhelatan Asian Games ini.
Bagaimana sekarang kalau kita lihat dari Tamrin ke Sudirman.
Trotoar kita berasa di luar negeri.
Tidak kalah dengan Orchard.
Itu kan prestasi Anies dan Sandi. Gitu.
Betapa indahnya Jakarta sekarang.
Itu kan lalu bagaimana target target soal pembangunan.
Rumah atlet Wisma Atlet di Kemayoran ditargetkan ke Pemda DKI juga semuanya diselesaikan sesuai dengan on target.
Intinya kita mensukseskan Asian Games itu bukan hanya dengan kata-kata.
Tapi berbuat konkret di DKI.
Karena DKI ini adalah gubernur dan wagubnya yang didukung oleh Partai Gerindra dan PKS.
Jadi sehingga ini bagian komitmen kami dari pasangan Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Jadi kita sudah berbuat konkret. Nah.
Yang kedua adalah saya rasa kita sekarang sudah saatnya saling menahan diri ya.
Untuk tidak berkomentar negatif dulu.
Kita lihat prestasi, alhamdulillah hari ini kita dapat emas ya.
Alhamdulillah kita juga dapat perak gitu lah.
Ini menunjukkan bahwa bangsa ini kalau mau kerja keras dan bersatu, insya Allah ada jalan keluar dan ada prestasi.
Nah, lebih baik sekarang menahan diri.
Setelah itu baru mulai lagi.
Maksud saya bukan.
Menahan diri dalam berkomentar negatif. Iya.
Kalau melakukan kerja politik itu harus.
Hari ini kenapa kita harus melakukan kerja politik?
Karena memang kan Pak Jokowi kemarin kemarin ini masih di atas kita.
Alhamdulillah sekarang karena alhamdulillah kita punya stamina lebih kuat ya.
Kalau istilah zaman now itu kan Bang Sandi itu stamina nya nggak ada matinya.
Kemarin ke Lombok.
Lalu keliling Jakarta.
Hari ini di Makassar.
Ini karena stamina nya nggak ada matinya.
Memang lebih fit.
Tentu lebih semangat gitu.
Sehingga bisa bertemu dengan banyak kelompok masyarakat.
Nah, intinya percayalah, saya ingin menyampaikan kepada seluruh rakyat Indonesia.
Komitmen dari Pak Prabowo dan Bang Sandi atau pasangan ini dinamakan Padi gitu.
Padi jadi namanya. Padi, insya Allah.
Insya Allah padi.
Semakin berisi kan semakin merunduk.
Jadi Pak Prabowo kan bukan figur yang sombong.
Merupakan figur yang santun, sopan gitu lah.
Jadi intinya adalah percayalah masyarakat bahwa kami pendukung Pak Prabowo dan Bang Sandi selama 3 minggu ini akan bersungguh-sungguh menahan diri memberikan komentar negatif.
Kita akan mensupport pemerintah.
Kita mensupport tim Inasgok.
Agar Asian Games ini benar benar berhasil dan menunjukkan Indonesia adalah tuan rumah yang baik.
Mas Nyarwi, ini menyinggung muda yang tadi disinggung oleh Bang Andre.
Apa yang kita lihat kemarin di Asian Games ya ketika Pak Jokowi mungkin ingin menunjukkan kemudaannya juga kira-kira begitu ya.
Tapi ternyata pakai stuntman.
Anda melihat bahwa itu juga upaya petahana untuk mungkin menyasar pemilih tertentu nggak?
atau mungkin pemilih muda pemilih milenial yang lebih suka dengan hal seperti itu
saya pikir kesana juga
Saya pikir ke sana juga.
Karena begini juga.
Cuma cara menyasarnya mungkin dengan tadi ya yang saya ceritakan.
Masuknya lewat estetisasi politik.
Artinya dengan video itu tadi yang apa waktu naik moge seperti itu juga.
Terus gaya dia di stage seperti itu juga.
Itu ingin memunculkan impresi.
Karena juga tadi kenapa itu menarik dan bisa dilakukan?
Karena memang pemilih milenial itu salah satunya kan yang paling menonjol.
Itu kan bahasa visual ya.
Dan satu lagi ada namanya political fiction.
Fiksi politik yang hidup di dalam alam pikiran juga.
Dan itu perlu dipenuhi ekspektasi itu gitu.
Dan bahasa bahasa yang digunakan tentu berbeda dengan bahasa bahasa yang selama ini kita formal.
Dominan dalam konstitusi apa semua itu.
Nah, satu lagi ya mungkin juga masuk lagi.
Ini kan kaitannya dengan pop culture dan sport juga.
Asian Games ini juga momen untuk political branding sebenarnya. Sorry.
Jadi kita sebagai bangsa itu punya kebanggaan.
Prestasi kita itu prestasi kita semua.
Prestasi, capaian, termasuk kegagalan kita, resiko kita semua gitu.
Jadi di sini tidak ada istilah, kalau menurut saya bagus tadi Mas Andre, Mas.
Tidak ada istilah suka melihat orang susah.
Nggak ada kosa kata itu gitu loh.
Tapi kita benar benar suka akan prestasi atas keberhasilan itu positif.
Dan dalam frame seperti ini, momen politik Asian Games juga.
Itu juga nggak efektif berbicara soal negatif campaign.
Orang tetap nggak respect menurut saya.
Meskipun ada yang bilang negatif campaign sah sah aja sebenarnya.
Saya, tetapi tactically itu tidak menolong menurut saya.
Karena akan mendapatkan sinisme yang luar biasa.
Karena orang, oh ini nggak mau bantu kok malah nyusahin.
Kurang tepat momennya kira-kira begitu.
Momennya nggak tepat gitu loh.
Momennya nggak tepat.
Mungkin Bang Andre juga menahan diri.
Ya makanya tadi strateginya udah canggih nih.
Pas ya.
Udah pas dia ini.
Bang Sandi ikut menonton pembukaan.
Beliau menyatakan ini.
Pak Jokowi keren gitu ya.
Pak Jokowi keren.
Ini adalah pernyataan tulus seorang calon wakil presiden.
Yang merupakan calon rival beliau.
Mitra mitra tanding beliau.
Ini kan menunjukkan bahwa memang kami berkomitmen untuk mendukung perhelatan Asian Games.
Jadi masyarakat tidak usah khawatir.
Kita berikan kesejukan.
tiga minggu terakhir
Tapi sebaiknya juga mungkin bukan Bang Andre.
Tapi memang ada suara-suara sumbang yang meminta Jokowi itu mengakui bahwa itu adalah stuntman.
Itu banyak beredar kemudian.
Setelah itu.
Nanti kita bahas lagi nih Mas Uki.
Kita harus jeda terlebih dahulu. Kita akan kembali sesaat lagi.
Kita masuk ke segmen terakhir.
Ada pernyataan menarik dari keduanya.
Bahwa sepakat Asian Games menahan diri dulu karena sedang mendukung para atlet kita terutama.
Dan juga kesuksesan dari Asian Games.
Ini segmen terakhir.
Saya ingin terakhir tadi mendengarkan apa dari Mas Uki, Bang Andri dan juga Mas Nyarwi.
Mungkin dari Mas Uki terlebih dahulu seperti apa?
Kami mengharapkan seluruh bangsa Indonesia ini dapat melupakan sejenak gitu ya.
Fiksi yang lahir karena, oh maaf, faksi yang lahir karena ajang kontestasi politik 2019.
Dan tanamkan di pikiran dan posisi.
Positioning kita bukan sebagai pendukung Pak Jokowi.
Atau bukan sebagai kompetitor politik Pak Jokowi.
Posisi kita adalah bangsa Indonesia.
Harga diri bangsa ini sedang dipertaruhkan di sebuah perhelatan yang super besar.
Seluruh bangsa Asia ikut di sini.
Bersatulah kita.
Jangan lagi ada apa tuh namanya ya.
Kalau misalnya terjadi kepleset dikit disyukur-syukurin gitu ya.
Terus kalau misalnya berhasil.
Dinyinyir-nyinyirin gitu yang seperti Itu.
Itu masih terjadi ya, Mas Uki lihat ya?
Tadi di Twitter kalau nggak salah Pak Andi Arief ya.
Masih yang remeh-temeh kayak stuntman kayak gitu masih dinyinyirin.
Itu kan menandakan bahwa memang tidak ada celah yang rasional untuk dikomentari dengan negatif.
Nah, tapi terlepas dari itu, kami bahagia sekali bahwa Bang Andre di sini sudah berkomitmen untuk menahan diri.
Dan kita bersatu ya Bang Andre ya.
Menyukseskan Asian Games.
Oke, Bang Andre, gimana sejauh mana komitmen ini betul-betul di apa?
Komitmen ini dari awal Pak Prabowo sudah meminta kepada Gubernur Anies dan Sandi.
Waktu itu Bang Sandi masih jadi.
Untuk bekerja keras membantu pemerintah pusat untuk mensukseskan Asian Games.
Itu sudah dilaksanakan oleh Pak Gubernur dan Pak Wagub untuk mensukseskan.
Semua target-target yang minta oleh pemerintah pusat sudah dikerjakan.
Kita lihat hasilnya betapa indahnya kan.
Trotoar Sudirman dan Tamrin itu berasa kita di luar negeri.
Lalu yang kedua adalah dalam 1-2 minggu terakhir kembali Bang Sandi sebagai calon wakil presiden sudah menegaskan meminta kepada.
Seluruh pendukung Pak Prabowo dan Bang Sandi dan juga seluruh partai serta relawan.
Mari dalam 3 minggu ke depan kita bersatu padu menahan diri dan kami semua dilarang melakukan komentar negatif.
Ini perintah yang jelas kepada seluruh jubiru bicara.
Kepada seluruh kader, seluruh relawan, kita dilarang memberikan komentar negatif.
Saatnya kita bersatu padu ya.
Untuk mendukung pemerintah untuk mensukseskan Asian Games.
Ini bukan soal prestasi dan keberhasilan Pak Jokowi.
Suksesnya Asian Games ini adalah prestasi dan suksesnya Indonesia sebagai bangsa di mata dunia.
Mari kita lupakan sejenak perbedaan antara pendukung Pak Prabowo maupun pendukung Pak Jokowi.
Kita bersatu padu.
Bangsa ini butuh seluruh anak bangsa bersatu padu mensukseskan Asian Games.
Sehingga Asian Games ini yang ke-18 ini menjadi.
Tinta emas di mata dunia.
Mas Nyarwi, apa yang Mas Nyarwi lihat dari masing-masing ini?
Tampaknya memang komitmennya begitu ada.
Ya bagus dan saya senang mendengar keduanya ngomong begini. Cuma.
Kan ini ngomong beliau-beliaunya ya.
Di bawah-bawahnya belum tentu.
Karena itu justru saya sebagai apa mungkin akademia ya yang mencoba bagian dari masyarakat juga.
Saya mengingatkan juga begini.
Asian Games ini.
Itu bagian dari nation branding sebenarnya.
Jadi kita harus memaknai itu.
Artinya karena nation branding tanggung jawab kita semua.
Makanya udah benar misalnya kalau oke kita fokus saja sekarang ke Asian Games.
Nah, karena itu kita perlu ingatkan teman teman kita, politisi juga dan semua ya.
Bahwa Twitter yang kita gunakan, sosial media yang kita gunakan itu bukan hanya di Indonesia saja daya jangkaunya.
Artinya hal yang negatif yang terkait Asian Games mungkin kita ya bisa aja mengkritik.
Tapi kritik itu kan terrecord bisa diakses seluruh dunia sebenarnya.
Makanya kalau kita mau komitmen sebagai bagian itu adalah nation branding, maka kita jaga itu.
Kita jaga ya ini untuk bangsa kita karena jelek muka kita ya jelek juga semua kan gitu.
Mudah-mudahan kalau di elitnya sudah mengatakan demikian, ke bawah juga di dua kubu.
Itu yang saya harapkan.
Seandainya ada pun, tapi nggak negatif campaign.
Kita kasih ruang nggak apa-apa.
Tapi yang disebut dengan acclaiming.
Boleh saling mengklaim.
Bukan itu gagal.
Bukan aku yang gagal.
Nah, ini yang mungkin tidak kita inginkan gitu loh.
Jadi kalau misalnya artinya kan tujuannya sama.
Sama-sama berhasil, emas kita naik.
Oh, kita yang berkompetisi.
Itu claiming gitu loh.
Itu etik di dalam, ada etika dan itu bisa diterima di dalam komunikasi politik.
Nah, cuma itu kan dampaknya positif kan gitu kan.
Tujuan sudah tercapai kan gitu.
Bukan tujuan gagal kita ribut.
Nah, maksud saya kan itu.
Nah, yang begini nih ya.
Kita berharaplah itu.
dan mudah mudahan memang betul diikuti oleh para pendukung karena kadang kadang pendukung
Juga susah diatur ini ya Mas Uki.
Insya Allah lah.
Insya Allah untuk bangsa dan negara semuanya pasti bersatu.
Kita mencoba untuk apa tuh namanya?
Memberikan himbauan-himbauan lebih rajin lagi supaya nggak ada itu yang namanya saling.
Saling ejek ya.
Semoga kita semua bersatu atas nama bendera bangsa Indonesia.
Oke, mudah-mudahan tentu dengan bersatunya.
Dua kubu ini.
Paling tidak juga apa ya, memberikan dampak yang baik terhadap hasil medali, terhadap.
Indonesia. Insya Allah. Berjuang.
Sesuai target kita jangan keluar dari 10 besar. Oke.
Kita tunggu, mudah-mudahan ini juga memberikan efek yang baik terhadap kontingen Indonesia.
Ya, dan memang ada yang menang, ada yang kalah, hal yang lumrah terjadi di perhelatan olahraga.
Tapi saat pertandingan dibawa ke ranah politik, publik pun mempertanyakan mampukah juga membawa
Prestasi bukan semata yang terlihat dari publikasi.
Kemenangan aktor politik tidak selamanya berarti membuat lawan tidak berkutik.
Saling galang kekuatan untuk bangsa dan negara harus jadi tekad dan tujuan bersama.
Demikian Prime News malam hari ini.
Saya Reinhard Sirait.